Saudara, penanganan kasus korupsi oleh Kejagung membuat kepercayaan publik terhadap kejaksaan meningkat.
Indikator Politik Indonesia mencatat kepuasan publik terhadap Kejaksaan Agung tinggi berdasarkan survei by phone pada 4 hingga 5 April 2000.
Kejaksaan berada di angka 74,7% sebagai lembaga hukum terpercaya di atas Mahkamah Konstitusi, Pengadilan, Polri, serta KPK.
Menurut Burhanuddin Muhtadi, kondisi tersebut terjadi usai Kejagung berhasil mengungkap sejumlah kasus korupsi.
Kasus-kasus korupsi yang melibatkan hajat hidup orang banyak, terutama kasus minyak goreng ya.
Itu menjadi daya pengungkit trust publik terhadap kejaksaan.
Yang kedua memang kasus-kasus high profile tadi, high profile corruption ya.
Memang tidak selalu berkaitan dengan hajat hidup orang banyak.
Tetapi mampu menaikkan trust publik terutama kelas menengah terhadap kejaksaan.